Usai tarik ulur selama kurang lebih 6 bulan, Elon Musk sah membeli si burung biru Twitter.
Senilai 44 miliar dolar Amerika atau setara 668 triliun rupiah.
Bergerak cepat, Elon Musk pun langsung beres-beres, bersih-bersih.
Dengan memecat beberapa orang dari jajaran eksekutif Twitter.
Lalu bagaimana masa depan Twitter dalam genggaman Elon Musk?
Kami bahas malam hari ini bersama Firman Kurniawan, pemerhati budaya dan komunikasi digital UI.
Selamat malam Pak Firman.
Kita seperti flashback beberapa bulan lalu kita juga pernah membahas ini ya.
Ketika mungkin di awal-awal Elon Musk melirik, menggebet Twitter.
Prediksi banyak orang dia akan menyingkirkan hal-hal mungkin yang selama ini membuat Twitter terkekang, Pak Firman.
Ada moderasi konten yang memicu banyak sensor, kemudian membuat platform ini seperti tujuan ya.
Wadah kebebasan berbicara.
Implikasinya ke depan, Pak Firman, seperti apa?
Jadi kalau kita lihat perjalanan sampai akhirnya hari ini Twitter resmi jadi milik Elon Musk.
Elon Musk nampaknya ragu terhadap kebebasan yang ada di dalam Twitter.
Sehingga salah satu prasyaratnya yang diajukan oleh Elon Musk adalah
Mengubah algoritma maupun memastikan bahwa tidak banyak akun bot.
Yang ada di dalamnya tadi termasuk spam yang cukup mengganggu.
Elon Musk merasa bahwa Twitter adalah alun-alun bagi peradaban dunia.
Di mana semua orang dapat menyatakan pendapatnya secara bebas.
Seperti itu, Mbak.
Oke, kebebasan berpendapat yang menjadi salah satu goals Elon Musk, ya.
Kebijakan ini sebenarnya bisa bersinggungan, bisa bertabrakan dengan kebijakan negara-negara lain.
Terkait dengan itu tadi, kebebasan berbicara di platform media sosial.
Kalau di Eropa pastinya ada kebijakan digital yang melarang unggahan ujaran kebencian.
Hate speech, kemudian terorisme pastinya, pelecehan anak dan lain sebagainya.
Kita pun Indonesia juga punya ada undang-undang ITE di sana yang selama ini juga banyak memakan korban.
Terkait dengan cuitan dan lain sebagainya.
Nah, apakah ini akan berdampak pada Twitter users atau pengguna Twitter?
Yang akan meninggalkan Twitter.
Kemudian untuk beralih ke platform lainnya.
Ya betul, di setiap negara tentu ada policy terkait dengan apa yang disebut dengan kebebasan berekspresi.
Jadi makna dari kebebasan berekspresi yang ingin dibangun oleh Elon Musk lewat Twitter itu.
Mempunyai spektrum yang sangat luas.
Sehingga nanti ketika masuk di berbagai macam negara,
Tentu ada prasarat-prasarat yang sebagian menerima, sebagian membiarkan, dan sebagian lagi menolaknya.
Mekanisme yang kedua dari upaya perubahan yang dilakukan oleh Elon Musk ini adalah mekanisme pasar.
Jadi ketika nantinya dengan kebebasan yang ditawarkan oleh Elon Musk.
Tapi justru menyebabkan radikalisasi.
Kemudian menyebabkan segregasi sosial.
Maka publik akan merasa tidak nyaman.
Kita lihat di platform yang berbeda ketika digunakan sebagai ajang perseteruan di masa kampanye gubernur maupun presiden di Indonesia.
Kemudian terjadi upaya eksodus besar-besaran dari platform tersebut.
para penggunanya merasa tidak nyaman

merasa tidak nyaman.
Nah, ini pula yang harus diperhitungkan oleh Elon Musk.
Bahwa sebetulnya kebebasan bukan merupakan hal yang utama sebetulnya diharapkan oleh para pengguna media sosial.
Sehingga perlu diperhitungkan apakah kemudian dengan kebebasan yang ditawarkan tidak justru menyebabkan eksodus.
Nah, ini kita tunggu kejadian berikutnya.
Sebagai tuan atau majikan baru dari.
saya ingin mengucapkan kepada anda
Memang sosok Elon Musk ini ketika pertama kali melirik Twitter sudah banyak menimbulkan kontroversi.
Termasuk waktu itu ide dari Elon Musk.
Kalau nanti suatu saat resmi untuk mengakuisisi Twitter akan mengedit unggahan terkait dengan fitur Twitter.
Yang tentunya ini dikhawatirkan oleh beberapa pihak bisa saja menjadi potensi bahaya disinformasi.
Kita tahu mungkin Pak Firman juga salah satu Twitter user.
Twitter ciri khasnya adalah utas, kemudian short text atau teks pendek ya.
Jadi kalau mengedit cuitan atau mengedit tweet bisa saja memungkinkan kita penggunanya untuk mengedit atau mengubah tulisan.
Dan nanti bisa menyulitkan pelacakan informasi yang salah.
Ya, agak hilang di bagian yang Baik.
Ide dari Elon Musk untuk mengedit atau untuk mengubah salah satu fitur Twitter bisa mengedit unggahan ketika pada saat awal-awal.
Apakah ini bisa menyebabkan misinformasi atau disinformasi ini yang dikhawatirkan banyak orang di luar sana?
Pangkal dari yang disebut misinformasi.
Misinformasi dan juga malinformasi.
Artinya informasi tidak hadir secara utuh.
Jadi apa yang dirilis oleh seseorang kemudian bisa diganti, bisa diedit oleh orang yang lain, ini akan menyebabkan kekacauan.
Nah, ini tentu saja bahwa selama ini kelemahan dari media sosial ketika tidak ada fasilitas.
Semacam itu saja kita terjebak di dalam situasi yang namanya post truth.
Maka ketika itu fasilitas bisa dijalankan tentu akan memperunyam keadaan.
Nah ini tadi kembali pada mekanisme pasar, kemudian ketika pasar merasa tidak nyaman dengan keyakinan terhadap informasi yang beredar.
Mereka bisa justru beramai-ramai meninggalkan Twitter.
Jadi apa namanya, inovasi, kemudian upaya perubahan yang dilakukan nampaknya memberikan kebebasan.
Tapi ketika kebebasan itu berkait dengan keutuhan sebuah informasi, tentu akan membahayakan.
Oke, termasuk apakah ini juga akan membuat runyam dan juga kekacauan ketika nantinya Elon Musk membatalkan larangan akun Trump?
Atau mungkin akun-akun yang pernah di-ban oleh Twitter sebelumnya, Pak Firman?
Ya.
Spektrum kebebasan yang dianut oleh Elon Musk mungkin berbeda dengan kebanyakan orang.
Jadi bebas adalah bisa berekspresi apa pun, termasuk misalnya akibat dari ekspresi tadi menimbulkan kekacauan seperti yang sudah jelas dilakukan oleh Donald Trump.
Nah, jika itu akan dikembalikan hak Donald Trump untuk menggunakan Twitter kembali.
Mungkin banyak pihak yang merasa tidak nyaman.
Tetapi ketika itu sebagai tes terhadap demokrasi atau memberikan kebebasan kepada setiap orang.
Yang namanya tes tentu ada tes yang berhasil dan ada tes yang gagal.
Kita lihat hasilnya seperti apa, dan sebagai pengusaha tentu Donald Trump akan melihat ini lebih menguntungkan atau tidak menguntungkan.
Walaupun sebetulnya Donald Trump.
walaupun sebetulnya donald trump pada saat ini
Akuisisi juga menyatakan membeli Twitter tidak semata-mata untuk keuntungan bisnis.
Tapi ada misi sosial yang ingin dia kembangkan.
Oke, kita akan tunggu langkah atau mungkin kejutan lain yang dibuat oleh Elon Musk setelah ini.
Apakah Twitter masih banyak diminati atau banyak yang angkat kaki dari Twitter?
Terima kasih Pak Firman Kurniawan sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.